Purna Paskibraka 2022 yang tahun lalu bertugas sebagai pembawa baki dan cadangan pembawa baki.
Kini akan bertugas sebagai petugas kirap bendera pusaka.
Latihan menjelang prosesi kirap bendera pun mereka lakukan di Taman Rekreasi Wiladatika Depok.
Sebelum dikibarkan di Istana Merdeka menjelang detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ke-78.
Replika bendera pusaka yang akan dikibarkan oleh Paskibraka terlebih dahulu akan dibawa oleh pasukan kirap bendera dari Monumen Nasional.
Beberapa petugas kirap bendera di antaranya adalah Purna Paskibraka di tahun 2020.
Yang sebelumnya bertugas sebagai pembawa baki dan cadangan pembawa baki pada saat upacara penaikan dan penurunan bendera di Istana Merdeka tahun lalu.
Salah satu petugas kirap adalah Gania Taufika Salma Wibowo atau akrab disapa Salma.
Tahun lalu ia bertugas sebagai cadangan pembawa baki di penurunan bendera sore.
Kini, siswa kelas 3 SMA Negeri 8 Yogyakarta ini sedang berlatih untuk membawa replika bendera pusaka dan teks proklamasi.
Dari Monas ke Istana Merdeka atau dari Istana Merdeka kembali ke Monas.
Untuk tahun kemarin kan sama-sama membawa baki, tapi bedanya naik turun tangganya itu, Kak.
Karena kan kalau naik turun tangga besok itu kami di Monas, dan di Monas itu tidak pakai hentakan seperti yang
Kami latihkan di Agustus kemarin.
Kalau yang Agustus memang kita naik tangganya khusus untuk bertemu Bapak Presiden.
Kalau yang sekarang kami hanya ditugaskan untuk membawa bendera dan.
Bendera saja dan proklamasi seperti itu.
Jadi kami tidak naik ke presiden seperti itu.
Selain Salma, petugas kirap bendera lainnya ialah Faradita Dwi Safitri.
Faradita yang pada tahun lalu bertugas sebagai cadangan pembawa baki mengaku merasa senang dapat menjadi bagian.
Dari kirap bendera pusaka.
Menurut siswa SMA Negeri 4 Karimun, Kepulauan Riau ini, ada tantangan tersendiri saat menjadi petugas kirap.
Di mana ia harus naik ke kereta kencana.
Meski ia pernah bertugas di Istana Merdeka sebagai paskibraka pengibaran bendera,
Menurutnya masih ada rasa berdebar saat nanti akan bertugas sebagai petugas kirap.
Sama aja Kak, karena kan nanti kan kita juga menjumpai Bapak Presiden juga kan Kak.
Apa sih rasanya kayak masih ada deg-degannya tuh.
Dapat, tapi perbedaan latihannya tuh tentu beda, Kak.
Karena di sana kan kita datang ke sini kan pasti awalnya kayak deg-degan gitu.
Kalau di sini kan kita udah tahu nih di sini tempatnya, jadi kita kayak agak sedikit relax gitu, Kak.
Menurut Kapten Infantri Teddy Mulyatin, pelatih Paskibraka,
Prosesi kirap bendera dan teks proklamasi dari Monas ke Istana Merdeka dan sebaliknya.
Selain melibatkan Purna Paskibraka 2022, juga melibatkan pasukan pengamanan Presiden.
Mereka didampingi oleh ajudan presiden, kemudian didampingi oleh Paspampres sebagai penghapit atau pengantar pada saat prosesi tersebut.
Untuk pelatihannya perbedaannya sinkronisasi dengan ajudan presiden sama dengan pasukan dari Paspampres.
Dan naik turun pada saat pelaksanaan naik kereta kencana.
Kirap bendera pusaka dari Monas ke Istana Merdeka nantinya akan menempuh perjalanan sejauh 2 km.
Sepanjang kirap bendera menggunakan kereta kencana, akan terdapat pagar betis yang terdiri dari Akademi TNI dan Akpol.
Serta pegawai dinas dari Provinsi DKI Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia, Depok, Jawa Barat.